Seekor penyu hijau langka Rabu siang terdampar di pantai Probolinggo.
Penyu seberat 1 kuintal ini diduga terseret arus laut.
Setelah dicek kesehatannya, penyu kembali dilepas ke tengah laut.
Beginilah kondisi penyu hijau langka yang ditemukan warga desa pesisir Kecamatan Gending.
Kabupaten Probolinggo saat terdampar di pantai Rabu siang.
Penyu seberat 1 kuintal lebih ini termasuk biota laut langka dan juga dilindungi.
Pasalnya populasi penyu hijau ini hampir punah karena perburuan liar diambil telur dan dagingnya.
Karena konon dipercaya bisa menyembuhkan segala macam penyakit.
Penyu ini terdampar diduga kuat akibat terbawa kuatnya arus laut dan ombak.
Setelah cuaca buruk melanda sejak sepekan terakhir.
Untuk memastikan kesehatan penyu tersebut, petugas Dinas Kelautan dan Perikanan Probolinggo melakukan pengecekan kesehatan.
Setelah dipastikan kondisi kesehatannya bagus, hewan yang memiliki nama latin Chelonia midas ini
Kemudian langsung dilepas ke tengah lautan menggunakan perahu milik nelayan pesisir.
Mungkin cuaca buruk ini bisa nyampe ke lautan pesisir, ke bagan-bagannya ya gak begitu ke tengah kok.
Cuma bagan yang kita lihat itu di utara.
Berapa mil dari pantai, Pak?
Ya kurang lebih 200.
Usai melepas penyu tersebut, petugas sekaligus mengimbau kepada seluruh masyarakat.
Khususnya nelayan, untuk segera melepaskan kembali ke laut jika menemukan penyu hijau.
Karena penyu hijau termasuk hewan yang dilindungi oleh Undang-Undang Nomor 5.
Dan Peraturan Pemerintah Nomor 7 Tahun 1999 dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara dan denda 100 juta rupiah. Irsya Priyongko, Probolinggo.